Presiden Joko Widodo mengaku telah mendengar kabar bahwa kedua anaknya, Gibran dan Kaesang,
masuk dalam bursa calon wali kota solo dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh lima
Berdasarkan sebuah survei salah satu perguruan tinggi negeri.
Sebagai ayah, Jokowi mengaku mendukung segala pilihan yang diambil anaknya.
Ya saya senang aja.
Mendorong.
Mereka ini anak-anak mandiri gitu loh.
Mau bisnis ya silahkan, mau jualan pisang silahkan.
Mau jual martabak silahkan, saya nggak pernah melarang.
Tapi akan mendorong ke arah sana nggak, Pak?
Juga silakan, nggak tahu saya.
Tanyakan aja ke anaknya langsung.
Orang tua itu bisanya hanya itu.
Kalau sudah diputuskan oleh anak-anak ya.
Apa pun, jualan pisang ya saya dukung, jualan martabak saya dukung.